Data Kementerian Komunikasi dan Informatika menunjukkan bahwa Indonesia menempati urutan keempat sebagai negara pengakses Facebook terbesar di dunia.
Indonesia juga menempati urutan kelima pengguna Twitter terbesar.
Tidak heran penyebaran informasi sangat pesat, meski tidak sedikit informasi yang tersebar adalah informasi palsu atau hoax.
Cukup mengunggah sepenggal kalimat, lalu diikuti dengan like atau retweet.
Unggahan tersebut menjadi viral di dunia maya dengan mudah.
Tanpa harus melakukan verifikasi kebenaran.
Sayang, masyarakat Indonesia tidak sadar.
Dengan memencet fitur like atau retweet, mereka sudah menjadi bagian dari penyebar informasi palsu.
Memang kekuatan media sosial yang bisa menciptakan massive communication, komunikasi yang masif.
Bahwa banyak orang lewat self to self, lewat share, lewat person to person.
Di situlah maka lalu orang yang begitu mudah suka nge-share-nge-share itu.
Bisa terkena sanksi pidana kalau yang di-share adalah sebuah tuduhan pada orang lain yang tidak benar.
Masyarakat kerap tidak menyadari ada etika yang harus dipahami dalam menggunakan jejaring sosial.
Unggahan pada laman Facebook pribadi tersebar hingga berujung pada unjuk rasa besar yang menuntut Basuki Tjahaja Purnama dihukum karena dianggap telah melakukan penistaan agama.
Contoh kasus lain adalah Yusniar.
Seorang ibu rumah tangga yang menuliskan kemarahan melalui media sosial yang berujung ke meja hijau.
Dan kasus terakhir adalah penghinaan yang dilakukan Pandu Wijaya kepada ulama Mustafa Bisri melalui akun Twitter.
Di tatap muka orang itu kan masih dia melihat ada orang lain melihat perbuatannya.
Itu yang paling penting.
Sedangkan kalau di gadget, di layar komputer, dia merasa sendirian.
Merasa sendirian.
Sehingga dia merasa bebas untuk berkata apa saja. Gitu.
Padahal alamatnya dia, fotonya dia itu diketahui orang banyak.
Dan jangan lupa bahwa norma sosial baik tatap muka maupun online itu kan sama.
Menghina orang dengan tatap muka atau menghina orang melalui online, sosial media, itu kan sama sakit hatinya.
Perkembangan teknologi sepatutnya membuat masyarakat lebih kritis dalam memilih dan menyebarkan informasi.
Sekaligus menggunakan tata krama saat bergaul di media sosial.
Irin Wardani, Jakarta.